Pertanyaan ini membuat rasa penasaran Taufik melonjak pada Selasa siang.
Tiket seharga Rp380.000 tidak menjadi masalah.
Untuk memuaskan keinginan merasakan kursi kereta ekonomi New Generation.
di kereta nomor 3 Jayabaya.
Stasiun Senen menjadi titik keberangkatan warga asal Bekasi ini.
Untuk menghadiri acara keluarga di Kota Malang, Jawa Timur keesokan harinya.
Kalau bedanya belum tahu, kalau rasanya seperti ya bisa dilihat kan.
Rasa kereta buat eksekutif seperti itu.
Penipuan. Mahasiswa dari Medan ini mengaku tidak mengetahui.
Kalau ada kelas ekonomi baru di kereta Jayabaya.
Dirinya baru mengetahui adanya kereta kelas ekonomi baru.
Saat membeli tiket di stasiun 2 jam sebelum keberangkatan.
Maksudnya kan kalau dibandingkan dengan eksekutif.
Rasa saya juga ya nggak lebih jauh beda lah.
Ya, siapa sangka kereta ekonomi New Generation ini adalah modifikasi kereta ekonomi bekas.
Yang diperbaiki interiornya agar memberikan kenyamanan bagi penumpang kereta jarak jauh.
Kereta tersebut sebelumnya memiliki tempat duduk tegak, kaku, dan tidak memiliki pengatur udara.
Esensinya itu adalah kita menangkap keluhan.
Kita menangkap dua pelaku. Selama.
Ini konklusinya kurang nyaman. Intinya distribusi kurang nyaman, terus.
Pak, sudah selesai.
12 kereta, sekitar 12 kereta dari setiap kereta yang sudah siap.
Hadis menambahkan pihaknya secara bertahap hingga 2026 akan merenovasi lebih dari 100 kereta ekonomi yang dioperasikan PT KAI.
Penambahan fasilitas tersebut membuat kenaikan tarif sekitar Rp30.000 per perjalanan.
Agung Happy, Endra Rizaldi, Jakarta.